Saatnya kita beralih ke berita olahraga.
Setelah ditinggal dua pemain pilar.
Persebaya Surabaya kembali mendatangkan pemain anyar dari Semen Padang.
Pelatih Angel Alfredo Vera berharap Fandry Imbiri dapat memperkuat barisan belakang.
Untuk mempertahankan posisi puncak klasmen sementara Liga 2.
Pada bursa transfer pemain Liga 2 putaran kedua musim 2017 ini.
Persebaya Surabaya memutuskan melepas dua pemainnya.
Striker Mardiono dan back Rahmat Latif dipastikan sudah tidak berkostum Green Force di sisa musim ini.
Kedua pemain mengajukan pengunduran diri dan diamini oleh manajemen Persebaya.
Tak perlu waktu lama, Bajul Ijo sudah mendapat gantinya.
Green Force merekrut pemain belakang asal Semen Padang Fandri Imbiri.
Faktor kedekatan dengan pelatih Persebaya Angel Alfredo Vera lah.
Yang membuat Fandri Imbiri memilih bergabung dengan tim Bajul Ijo.
Angel Alfredo Vera mengenal pemain jebolan Semen Padang ini.
Saat keduanya memperkuat Persipura Jayapura.
Fandry Imbiri sebelumnya merupakan pemain Semen Padang.
Dengan track record yang cukup bagus dalam perjalanan karirnya.
Sebelumnya pemain berusia 26 tahun ini pernah memperkuat PON Papua.
Dan dipercaya menjadi skuad tim nasional di U23 tahun 2011. Transfer atau pinjaman? Tidak, saya keluar.
pemain berusia dua puluh tiga tahun dua ribu sebelas
Kini Persebaya kembali mengincar satu pemain dengan pengganti Mardiono.
Salah satu pemain yang santer dibicarakan yaitu.
Pemain Madura United anak kandung Yusuf Ekodono, Fandi Eko Utomo.